Tepisan beruntun Presiden Joko Widodo tentang isu ia seorang diktator kini menuai beragam tanggapan.
Wakil Ketua DPR Fahri Hamzah mensinyalkan bahwa Perpu Ormas yang menghilangkan mekanisme peradilan.
Bisa menjadi indikasi bibit otoritarianisme.
Sebagai sistem ini sudah kita amputasi melalui amandemen konstitusi, sudah nggak ada.
Tapi yang masih mungkin terjadi adalah ketika kita sadar betul kadang-kadang.
Bangsa, satu bangsa itu kadang-kadang dalam pikirannya itu memang ada anasir totaliter.
Dalam subkultur kita itu ada ide tentang Ratu Adil dan sebagainya.
Orang-orang yang datang menyelesaikan masalah.
Karena itu kadang-kadang kita memang nggak siap menerima orang kayak Pak Jokowi.
Karena kok tampangnya itu nggak kuat gitu loh.
Dan Pak Jokowi jujur mengakui itu.
Memang ya tampangnya tidak kuat, tapi tampang Jokowi itu ya memang demokrasi itu begitu.
Milihnya yang kayak begitu-begitu gitu loh.
Kadang-kadang kita mereproduksi pasal-pasal otoriter dalam undang-undang.
Makanya saya mengkritik Pak Jokowi.
Pak Jokowi memang by individual tidak kelihatan otoriter.
Tapi dia mulai dirayu, mungkin dia bukan ya.
Dia dirayu untuk mereproduksi pasal.
Pasal otoriter dalam undang-undang.
Dan salah satunya adalah Perpu Ormas.
Dia membuat perpu tidak undang-undang.
Dan dia buat pasal-pasal yang memungkinkan pemerintah tunjuk jari dan membubarkan satu lembaga.
Hari ini korbannya ormas, besok korbannya bisa media, besok korbannya bisa partai politik.
Organisasi buruh, organisasi intelektual.